Rangkaian pelaksanaan Hari Raya Idul Adha di Provinsi Bali pada 31 Juli 2020 secara umum berlangsung lancar dan hikmat.
Meski di tengah merebaknya virus COVID-19, pelaksanaan Hari Raya Idul Adha dilakukan dengan protokol kesehatan yang cukup ketat.
Di sejumlah masjid di kawasan Kuta dan Denpasar, jemaat yang ikut melaksanakan sholat Idul Adha pun dibatasi 40 hingga 50%.
Termasuk juga melaksanakan protokol kesehatan seperti harus memakai masker, kemudian mencuci tangan dan memakai hand sanitizer, termasuk menjaga jarak saat duduk di dalam masjid.
Dan juga harus melakukan wudhu masing-masing di rumah agar mencegah terjadinya keramaian di areal masjid.
Di samping menerapkan protokol kesehatan saat melakukan atau melaksanakan sholat Idul Adha di sejumlah masjid, pelaksanaan penyembelihan hewan kurban.
Juga dilakukan dengan protokol kesehatan yang cukup ketat.
Artinya sejumlah masjid memang diwajibkan harus bekerja sama dengan rumah potong hewan atau melaksanakan pemotongan hewan di tempat-tempat yang sudah disediakan secara khusus.
Pemotongan hewan kurban pun ini juga memakai protokol kesehatan yang cukup ketat, di antaranya para panitia.
Pemotongan hewan kurban ini wajib memakai masker, kemudian harus memakai hand sanitizer dan juga harus mencuci tangan.
Bahkan panitia pun juga dibatasi agar tidak terjadi kerumunan.
Jadi tidak hanya juga panitia yang harus melewati protokol-protokol kesehatan ini, namun juga hewan kurban juga harus menjalani pemeriksaan baik sebelum maupun sesudah dipotong.
Bahkan panitia juga telah membagikan hasil daging-daging hewan kurban ini kepada masyarakat.
Jadi jika sebelumnya masyarakat datang ke masjid, namun untuk mengurangi atau menghindari kerumunan masyarakat,
Maka panitia pun akhirnya membagikan sejumlah daging-daging hasil korban ini kepada masyarakat langsung ke rumah-rumah yang telah ditentukan oleh panitia.
Sementara itu, hari libur Idul Adha ini memang bertepatan dengan dibukanya tujuan atau destinasi wisata oleh pemerintah Provinsi Bali terhadap wisatawan Nusantara.
Ini menyusul setelah dilakukannya uji coba atau pembukaan wisatawan terhadap wisatawan lokal.
Sejak tanggal 9 Juli lalu.
Ini artinya Bali dianggap sudah cukup siap untuk menerima wisatawan Nusantara.
Karena Bali sudah ditetapkan atau sudah digadang-gadang untuk bisa menerapkan protokol kesehatan.
Khususnya di beberapa destinasi pariwisata dan juga alat tempat-tempat lokasi yang mendukung kepariwisataan tersebut seperti hotel dan restoran.
Karena di Bali sendiri memang di beberapa hotel sudah mulai menerapkan protokol kesehatan seperti memang mewajibkan masker.
Kemudian mencuci tangan, menyediakan hand sanitizer kepada para pengunjung yang datang.
Bahkan untuk screening sendiri, Bali sudah melakukan atau mewajibkan syarat administrasi kepada para wisatawan yang berkunjung ke Bali.
Dengan memiliki surat keterangan atau suket baik dari hasil rapid test yang menunjukkan non-reaktif.
Termasuk juga hasil dari swab test yang menunjukkan negatif COVID-19.
Pemerintah Provinsi Bali sendiri cukup optimis untuk kembali.
Menggairahkan pariwisata di Provinsi Bali ini meski di tengah masih merebaknya COVID.
Karena Bali sendiri memang sebagian besar hasil pendapatan di Bali ini berasal dari pariwisata.
Diharapkan dengan kondisi, dengan dibukanya kemudian pariwisata terhadap wisatawan Nusantara ini yang diawali dengan wisatawan domestik.
Kemudian akan nantinya direncanakan pada 11 September akan dibuka untuk wisatawan Nusantara Bali.
Kemudian siap juga ke mancanegara bahwa Bali dengan menerapkan protokol kesehatannya.
Benar-benar bisa kembali menggaet wisatawan yang datang ke Pulau Bali tentunya dengan rasa aman dan nyaman.
Tanpa adanya penyebaran COVID-19 yang lebih banyak lagi, tidak hanya di Bali namun juga di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia Bali.